Ribuan pengemudi angkutan darat berunjuk rasa menolak transportasi berbasis aplikasi karena menggerus keuntungan mereka.
Bagaimana masyarakat menanggapi sikap pemerintah terhadap popularitas angkutan umum berbasis aplikasi ini?
Untuk mengetahui bagaimana sebenarnya tanggapan warga mengenai proliferasi dari penyedia jasa angkutan umum berbasis aplikasi.
Saya sudah bersama dengan Mbak Puri. Mbak Puri ini warga yang akan menuju kantor pada pagi hari ini.
Mbak Puri, selamat pagi ya. Mbak Puri, jadi seperti kita ketahui hari ini ada aksi mogok yang dilakukan oleh para pengemudi angkutan umum.
Menurut Mbak Puri, sebenarnya bagaimana sih tanggapan warga terhadap adanya penyedia jasa transportasi berbasis aplikasi ini?
Kalau saya pribadi sih sebenarnya sangat terbantu ya, karena ada banyak kebutuhan yang tidak bisa disupport oleh transportasi yang konvensional kayak gitu.
Jadi dengan adanya si.
Transportasi berbasis sosial media atau online ini, kebutuhan-kebutuhan yang mendesak atau di jam-jam yang kita nggak mungkin naik angkutan umum.
Itu tuh semuanya bisa terakomodasi kayak gitu.
Puri bukanlah satu-satunya warga yang mendukung pengembangan angkutan umum berbasis aplikasi.
Menurut warga, pemerintah seharusnya bersikap lebih proaktif agar kompetisi yang terjadi tidak hanya menguntungkan sebagian pihak.
Namun mematikan penghasilan pengusaha penyedia jasa transportasi konvensional.
Kalau menurut saya pemerintah harusnya mendukung ya. Karena ini sangat membantu terutama di Jakarta.
Di mana transportasi umum seperti Gojek seperti ini akan melayani masyarakat untuk aktivitasnya lebih cepat.
Jadi ini akan sangat membantu bagi kita yang para pekerja sih menurut saya.
Harusnya mungkin bisa lebih diatur agar lebih tertib ya.
Sebenarnya udah bagus sih dengan adanya Gojek sama Grab ya, terbantu banget.
Tapi mungkin pemerintah.
Mungkin dengan dukungan pemerintah akan lebih baik lagi nanti operasinya dan penyediaan jasanya juga.
Saran untuk pemerintah sih disediakan aja wadahnya sambil memperbaiki public transportation.
Nah, untuk pengusaha taksi ya mungkin bisa cari inovasi-inovasi berbasis teknologi ya.
Untuk menyaingi perusahaan aplikasi transportasi online seperti Gojek.
Menurut saya mending dilegalkan aja ya, karena sebenarnya aplikasi itu sangat membantu.
Untuk kita yang repot, misalnya pas hujan kita memerlukan kan kita tinggal buka HP praktis.
Kalau merasa pemerintah merasa dirugikan, ya udah dilegalkan aja.
Jadi masalah pajaknya kalau udah legal kan masalah pajaknya itu udah apa namanya, pendapatan pajaknya mau nggak mau nanti kita masuk ke negara untuk rakyat lagi.
Persaingan di era pasar bebas memang tidak dapat dihindari.
Tetapi jika pemerintah mampu menjadi mediator yang baik,
Maka persaingan ini bisa menjadi titik balik untuk memperbaiki penyelenggaraan.